Selamat, selamat. Jangan sampai ketemu sama kurung batang. Gak mau geli.
Pak RT udah ada di sini. Iya.

Waduh, Ustadz Musa, dengerin Ustadz Musa.
Hari Selasa. Iya, emang saya stres apalagi dengan Ustadz Musa.
Ngadu nih ya.
Pala dikompres pakai pepaya.
Saya pergi ke Jogja hari Selasa.
Enak aja stres deket saya.
Yang ada nih sapi bahagia dekat Ustadz Musa.
Udah, nggak usah bahas-bahasan pantun, cukup.
Sekarang mendingan sapinya dimandiin, paham tum?
Nggak bisa pantun. Yang penting iman dan takwa. Ya udah, jangan lupa sapi.
Penjaga sapi biar.
Dimandiin.
Kalian ikut bantuin. Iya, Ube.
Masih ngungsi di rumah tetangga.
Masih, Pak Red.
Loh, gimana toh ya?
Kamu tuh di mana akhlaknya?
Mbok ya diajakin ke sini ngungsi ke rumah saya.
Nah, barusan aja.
Saya ketemu sama Ustazah Safa.
Eh, siram, siram.
Aku siram.
Yang bener, Waluyo. Berharga.
Alhamdulillah ya, Ustaz.
Ternyata anak-anak santri kita bisa ngelupain.
Mudah-mudahan insya Allah ke depannya mereka lebih senang.
Saya juga seneng, Be.
Ngelihat anak anak bisa memulihkan diri dari kesedihannya akibat gempa kemarin.
Tapi yang perlu diingat.
Ada pemburu makan kedondong.
Siapa dulu gurunya dong?
Birin, berangkat. Laksanakan.
Iya Wan, ada apa?
Mau ke mana, Papski?
Aduh, anak kecil jangan banyak nanya.
Udah diem aja.
Ini urusan laki-laki dewasa.
Mendingan sekarang Wawan diem di rumah.
Jangan ke mana-mana ya.
Maksudnya apa sih?
Wah, pasti bapak kamu lagi nyari ibu sambung buat kamu, Wan.
Ibu Sambung emang apaan sih?
Dari kemarin ngomongin itu mulu.
Ibu sambung itu ibu tiri.
Hah? Ibu tiri?
Jadi bapak kamu nikah lagi?
Terus istrinya bapak kamu namanya Ibu Sambung.
Coba kamu bayangin, ada ibu tiri di rumah kamu.
Ibu tiri lebih kejam daripada ibu.
Buta.
Kamu disuruh nyapu. Hah?
Kamu disuruh ngepel.
Kamu disuruhnya.
Di baju.
Kamu disuruh jemur baju.
Lebih parahnya lagi, kamu nggak dikasih makan.
Mana, Rin? Lama banget sih.
Itu loh Pak Reet.
Hati ini kok adem banget ya kalau ketemu dia.
Kasian banget sih ya.
Masih muda udah yatim.
Berarti dia butuh imam dong.
Aku akan jadi pujangga baginya.
Tapi kan aku malu, Rin.
Janganlah, aku nggak enak loh.
Nggak enak, nggak enak, tapi mau kan?
Tapi itu dia, Rin.
Saya kan paling nggak bisa ketemu sama kuburan ya.
Ketemu kurung batang aja saya pasti kabur.
Batangnya nyamperin aku. Gimana ini?
Iya.
Sembunyi sini aja.
Pas banget ini.
Aduh, mudah-mudahan selamat di sini.
Jangan sampai ketemu sama kurung batang.
Gak mau geli.
Udah ada di sini.
Gunung Batang.